Sejumlah warga membagikan bunga mawar kepada aparat BRIMOB yang tengah berjaga di kawasan kantor Bawaslu Jalan MH Thamrin, Jakarta.
Aksi simpatik ini sebagai bentuk apresiasi terhadap aparat yang telah menjaga keamanan saat terjadi unjuk rasa.
Aksi ini dilakukan secara spontan oleh warga yang berkantor di sekitar gedung Bawaslu.
Selain spontan, bunga-bunga ini juga dibeli secara swadaya.
Total ada sekitar 10 orang yang membagikan setidaknya 130 kuntum bunga mawar.
Aksi ini disambut sukacita oleh aparat yang tengah bertugas.
Mereka mengapresiasi aksi simpatik ini sehingga bisa membangkitkan semangat. Kita ngerasa bahwa kita satu hati semuanya, kita lihat perjuangan Bapak-bapak polisi, TNI, dan kita rasa kita mau kasih apresiasi. Dan tadi kita rembuk apresiasinya apa yang bagus ya, mungkin dalam bentuk bunga.
Bunga melambangkan bahwa kita respect, kita hormat, dan merasa bahwa polisi bagian dari kami juga.